Ada dinosaurus muncul di permukiman.
Aumannya yang menggelegar sontak membuat warga keluar dari rumah.
Warga hanya bisa terdiam dan tak mampu berbuat banyak.
Ketika hewan purba ini dengan santainya berjalan di permukiman.
Beberapa saat kemudian, beberapa orang datang dan langsung menggiring dinosaurus berjenis Triceratops ini masuk ke dalam rumah.
Inilah dinosaurus karya Muhammad Iqbal Firmansyah.
Warga asal Potorono, Kapanewon, Banguntapan, Bantul, Yogyakarta.
Berbekal menonton film-film bertema zaman Jurassic.
Iqbal secara otodidak membuat kostum beragam jenis dinosaurus.
Karyanya ini bahkan semakin hidup.
Karena bisa digerakkan oleh dua orang.
Serta dilengkapi efek suara yang mirip dengan aslinya.
Untuk memudahkan pergerakan sang dinosaurus.
Iqbal pun memasang kamera di bagian depan dan belakang.
Terbuat dari besi holo, besi strip, pipa dan lapisan busa.
Iqbal mengaku bisa memproduksi.
Kostum dinosaurus ini hanya dalam waktu 3 minggu.
Ia membandrol kostum buatannya ini mulai dari 20 juta hingga 100 juta rupiah.
Responnya sejauh ini sangat baik, Mas.
Anak-anak pun juga sangat tertarik.
Bahkan orang dewasa pun juga sangat-sangat tertarik ya.
Kadang banyak yang minta foto.
Bahkan ekstrimnya itu sampai disuruh naik ke punggungnya si dinosaurus ini.
Kemunculan Triceratops juga sempat menghebohkan pengunjung sebuah lokasi wisata.
Di Magetan, Jawa Timur pada Desember 2020 lalu.
Dalam video yang viral, beberapa orang nampak kesulitan.
Ketika berusaha mengeluarkan dinosaurus bercula ini keluar dari kandang.
Kemunculan dinosaurus ini adalah bagian dari promosi pengelola lokasi wisata.
untuk menarik penyelidikan
Untuk menarik kunjungan pengunjung pada libur Natal dan Tahun Baru 2022.
Tim Liputan, CNN Indonesia.